Laju penyebaran kasus COVID-19 di Indonesia terus meningkat dalam beberapa bulan terakhir.
Mengutip data Worldometer saat ini, Indonesia menjadi negara dengan jumlah kasus COVID-19 aktif tertinggi di benua Asia yang sebelumnya ditempati India.
Berbagai upaya pun dilakukan pemerintah untuk menekan laju penyebaran COVID-19.
Salah satunya opsi lockdown akhir pekan yang digulirkan Ketua Fraksi PAN DPR RI, Saleh Daulay. Yang sedang kita hadapi. Kami usul.
Wacana ini dikemukakan Saleh merespon pelaksanaan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM yang dinilai Presiden tidak efektif. Nanti pimpinan inisiasi pemotongan gaji anggota Hadapi masa-masa sulit ini. Yang kita tahu, yang
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menyebut.
Kebijakan lockdown akhir pekan tidak dimungkinkan untuk diterapkan di ibu kota.
Lantaran Jakarta masih menerapkan PPKM hingga 8 Februari mendatang.
Untuk lockdown akhir pekan, untuk sementara sampai dengan tanggal 8 kan belum dimungkinkan.
Sampai tanggal 8 melaksanakan PPKM jilid 2 atau PSBB yang diperketat ya.
Nanti setelah tanggal 8 nanti kita akan kaji.
Sebelum tanggal 8 nanti Pak Gubernur akan pimpin rapat, akan mempelajari semua masukan dari masyarakat.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo juga belum menyetujui opsi lockdown ini.
Jokowi menginginkan penanganan yang efektif dengan pendekatan berbasis mikro dan tidak mengikuti negara lain. Sehingga saya sampaikan
Pembatasan kegiatan masyarakat di level mikro.
Lapangan di situ yang harus dikerjakan.
Opsi lockdown akhir pekan ini pun menuai beragam tanggapan dari warga Jakarta.
Saya sih setuju ya, karena kita lihat kasus hariannya juga positif rate-nya makin tinggi kan di Indonesia.
Jadi biar rumah sakit nggak kewalahan, sejawat nakes juga nggak kewalahan juga.
Kalau untuk ojol kan penumpangnya makin sepi kan, gimana kita bisa narik gitu. Sekarang aja udah mulai sepi.
Banget, apalagi nanti lockdown total.
Opsi lockdown pada akhir pekan ini berkaca pada Turki yang dinilai mampu menekan jumlah kasus aktif.
Turki melarang warga keluar dari rumah pada akhir pekan sejak Jumat pukul 9 malam.
Hingga Senin pukul 5 pagi.
Jam malam pun diberlakukan dari Senin hingga Kamis.
Selain itu, ada pula pembatasan umur warga yang boleh keluar dari rumah.
Untuk membeli keperluan dan sanksi yang tegas.
Tim Liputan CNN Indonesia.